Kepolisian saat ini kita melihat, memantau kedatangan dari Joko Chandra yang sudah tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Ini disiarkan lewat akun Instagram @divisihumaspolri.
Warganet bisa melihat bagaimana situasi atau kondisi dari kedatangan Joko Chandra yang ada di Bandara Halim?
Seperti tadi pengamat pidana dari Universitas Trisakti, Abdul Fikar Hajar.
Menyatakan bahwa memang situasi dari atau kesengkarut kasus Joko Chandra ini juga menarik perhatian publik.
Yang sempat mempertanyakan bagaimana kinerja dari para
Aparat penegak hukum dalam menangani kasus buronan korupsi.
Cesi Bank Bali Joko Chandra.
Saat ini Anda melihat sesosok yang menggunakan.
Atau memakai baju tahanan berwarna oranye, yakni Djoko Tjandra.
Atau yang juga publik kenal dengan sebutan atau nama panggilan Joker.
Udah sini aja, udah, sini aja. Sini aja, sini aja. Ayo, Bang, ayo, Bang.
Buronan kasus korupsi pengalihan hak tagih atau cesi Bank Bali Joko Chandra ini juga diduga
Atau diketahui memiliki beberapa aset yang berkisar di usaha estate.
Mulai dari perhotelan, gedung perkantoran, sehingga atau hingga pusat perbelanjaan atau mal-mal.
Salah satunya Hotel Mulia yang dibangun bersamaan dengan SEA Games 97 tahun 97.
Kemudian juga Mall Taman Anggrek 2.
Dan juga Wisma Mulia 2 di Gatot Subroto atau di Jalan Gatot Subroto.
Serta The Mulia Resort dan juga Villas.
Sebelumnya Polri juga menetapkan pengacara Joko Chandra Anita Kolopaking sebagai tersangka.
Ia diduga turut berperan dalam pelarian Joko Chandra selama menjadi buron terkait dengan surat Korps Bhayangkara.
Kami juga mendapatkan informasi bahwa saat ini Anita Kolopaking, pengacara yang juga ditetapkan sebagai tersangka tersebut,
Meminta perlindungan lewat LPSK.
Namun belum diketahui bagaimana prosesnya sampai dengan saat ini dan apa pengaruhnya, apa imbasnya ke dalam proses penyelidikan Joko Chandra.
Tapi kami harapkan agar ini menjadi titik terang.
Bagaimana aparat penegak hukum ini menangani buronan kasus korupsi yang selama ini dikenal licin, keluar masuk Indonesia dengan begitu mudahnya.
Sampai melibatkan beberapa perwira tinggi kepolisian dan juga pihak-pihak lainnya.
Ya baik, saat ini awak media dan juga teman-teman jurnalis yang berkumpul di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Memantau bagaimana kondisi penangkapan Joko Chandra.
Kami juga masih menunggu ke mana setelah ini Joko Chandra akan dibawa, ditahan di mana Joko Chandra sampai dengan proses penyelidikan atau proses hukum atas dirinya berlangsung ke depan.
Joko Chandra.
Di depan.
Dituntaskan sehingga semua jadi jelas. Atas perintah tersebut, kepada Bapak Kapolri.
Khusus.
Dan kemudian secara intensif.
Dari keberadaan.
Joko Chandra.
Mengingat bahwa ini masih di tengah situasi pandemi atau pagebluk wabah kasus corona di Indonesia.
Di mana seharusnya mengingatkan bahwa.
Pihak-pihak yang ada atau warga Indonesia ini mematuhi protokol kesehatan COVID-19.
Kami memang melihat bagaimana situasi saat ini di Halim Perdana Kusuma atau Bandara Halim Perdana Kusuma begitu ramai, begitu riuh.
Bahkan sampai berdesak-desakan, tidak terjadi adanya physical distancing.
Tapi kami harapkan agar semuanya sehat.
Terhindar dari potensi penyebaran wabah virus corona di tengah situasi yang sulit seperti saat ini?
Dan juga di lain sisi merupakan sesuatu hal yang patut kita apresiasi.
Dari pihak-pihak terkait, dari aparat penegak hukum, kepolisian bahwa memang
Ditangkapnya Joko Chandra ini kita harapkan bisa menjadi titik terang.
Dari proses penegakan, proses hukum terhadap buronan Joko Chandra yang selama ini dikenal publik sebagai seseorang.
Cukup licin dan mempunyai pengaruh.
Sehingga bisa melibatkan beberapa perwira tinggi kepolisian dan juga pihak-pihak lain yang diuntungkan.
Dari buronnya Joko Chandra atas kasus yang menimpa dirinya.